Belum ada pembahasan sama sekali.
Jadi soal SDM misalnya, lagi-lagi negara harus berterima kasih pada swasta.
Dalam hal ini penyelenggara pendidikan baik yang mulai dari dasar sampai perguruan tinggi.
Semuanya ditopang oleh penyelenggara swasta yang sungguh-sungguh serius dalam mengelola sumber daya manusia ini.
Karena itu baik pusat maupun daerah, terutama kepala daerah, harus benar-benar melibatkan pihak-pihak non pemerintah.
Di dalam meningkatkan sumber daya manusia.
Terutama salah satunya ya membebaskan PBB buat seluruh lembaga.
Lembaga pendidikan itu agar akses pendidikan yang bermutu dan murah biar diwujudkan.
Sentralisasi pengelolaan sumber daya alam akhir-akhir ini harus diikuti dengan distribusi.
Pemerataan pendapatan sumber daya alam.
Sehingga banyak daerah yang sumber daya alamnya bagus, tetapi rakyatnya belum bisa menikmati.
Gus, ini ngelanjutin guyonan Gus kemarin nih soal Hanif jadi menteri, itu beneran ada pembahasan?
Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.